Kita harus mengusir dia dari kampung ini.
Dia bisa membahayakan usahaku.
Aku pernah dengar.
Aku pernah dengar ajaran itu.
Bayu, ayo Bayu. Silakan Tuan, silakan dipilih, Tuan. Masih baru nih Tuan, baru.
Silakan, silakan, silakan. Ayo, Bu. Berapa, Pak? Satu. Subhanallah.
Iya, Tuan. Sampai-sampai saya.
Rezeki. Masya Allah.
Dagangnya sama. Ambilnya juga sama, Tuan.
Sampean kalau mau cepat, silahkan beli di.
Barang yang pedagang satunya.
Kan masih ada barang-barang yang lain di sana.
Lebih baik saya pulang.
Bapak yang sabar saja.
Rezeki itu datangnya dari Allah.
Allah yang ngatur semua rezeki umatnya.
Kalau di sekitar sini.
Apa ada masjid, Pak?
Tuan lurus aja.
Nanti di pinggir kampung.
Baik, terima kasih, Pak.
Gara ada yang berantem nggak laku nih dagangan saya.
Apalagi saya malah satu pun nggak ada yang laku.
Berhasil apa enggak dia?
Tarjo, Pak, datang.
Paman Adipati nggak percaya sama
Toli nggak mau lagi tinggal di Kadipaten.
Tenang, Pak, Bu.
Tole akan mencari uang untuk.
Memperbaiki rumah ini.
Tole pergi dulu ya.
Kita tetap harus bersama.

Apa, Bu, ubinya? Dibeli, Bu, murah. Masih segar, Bu, murah. Silakan dibeli, Bu. Beli, Bu, dibeli, murah, Lihat aja, Bu, juga boleh. Dilihat, Bu. Murah, Bu, dibeli, Bu. Murah, Bu.
Aku harus cepat dapat uang.
Aku juga ndak tahu, Leh.
Tapi belum ada yang beli.
Coba kamu tinggal sama Kanjeng Adipati.
Kita nggak susah kayak gini.
Enggak, aku ndak mau tinggal sama Paman Adipati.
Sudah menghina orang tua Tole.
Katanya anak angkat Adipati.
Kok jualan ubi?
Dia udah tinggal sama orang tuanya.
Jadi bukan anak angkat lagi.
Jadi anak miskin dong.
Lagi ngantri apa mereka?
Sedang mengantri apa?
Pakai tanya lagi.
Emang situ ke sini mau apa?
Mau pasang susuk juga kan?
Biar tambah cantik.
Kalau ibu mau mempercantik diri.
Cukup dengan sholat dan wudhu saja.
Itu sudah lebih dari cukup.
Cahaya akan terpancar.
Dalam diri dari orang.
Yang berhati bersih.
Masa ingin cantik harus wudhu sama sholat?
Sepertinya bisa membahayakan usahaku.
Aku harus mengusir dia dari kampung ini.
Pergi dari kampung sini.
Jangan membuat onar.
Saya tidak mau buat onar.
Malah saya mau bersiar di kampung ini.
Dasar keras kepala.
Bagaimana.
Kita harus mengusir dia dari kampung ini.
Dia bisa membahayakan usahaku.
Aku pernah dengar.
Aku pernah dengar ajaran itu.
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aku tidak boleh lari dari sini.
Oh, jadi ini orang bikin rusuh di kampung ini.
Dasar orang aneh.
Ayo, kita kasih pelajaran.
Ampunkanlah mereka ya Allah.
Sesungguhnya mereka tidak tahu.
Hei, siapa kamu?
Aku